Presiden Jokowi telah menandatangani UU Omnibus Law yang di dalamnya termasuk klaster Undang-Undang Cipta Kerja.
Dari mulai proses pembahasan di DPR hingga pengesahannya dinilai buruh, ini terburu-buru dan sedikit melibatkan partisipasi masyarakat.
Bahkan hingga disahkan jumlah halaman UU Omnibus Law kerap berubah-ubah.
Kini satu-satunya langkah yang bisa dilakukan buruh adalah mengajukan uji materi di Mahkamah Konstitusi.
Dan untuk menakar peluang buruh dalam gugatan uji materi di MK, kami sudah terhubung dengan Bivitri Susanti, pakar hukum tata negara STH Indonesia Jentera.
Halo, selamat malam Mbak Bivitri.
Mbak, dari pembahasan awal hingga pengesahan, apakah Anda sepakat dengan buruh bahwa ada hal yang tidak sesuai dengan prosedur penyusunan revisi Undang-Undang Omnibus?
DPR. Tapi perencanaan.
Penyusunan, baru kemudian pembahasan gitu ya. Nah, mulai dari
ini pembahasan di jpr
Sangat tertutup.
Ada beberapa kawan.
Termasuk Mbak Nining Elitos yang tadi disebut, meminta draft kepada pemerintah waktu itu tidak diberikan.
Dibilang ditunggu saja sampai pembahasan.
Jadi dari penyusunan pun sudah tertutup dan tidak partisipatif.
Waktu pembahasan pun demikian.
Jadi kalau ada klaim yang sangat diglorifikasi bahwa serikat buruh sudah diajak.
Perlu diklarifikasi juga oleh kita bahwa Undang-Undang Cipta Kerja ini adalah satu undang-undang yang sebenarnya mengubah 79 undang-undang lain.
Bayangkan halamannya ada 1187.
Jadi pemangku kepentingannya bukan hanya serikat buruh, tapi juga nelayan, masyarakat adat, dan banyak lainnya.
dengan alasan alasan itu saja sebenarnya secara proses sudah sangat seset

jadi begitu banyak proses yang dilakukan dalam selama delapan bulan enam tahun pembahasan undang undang cipta kerja ini
Ini tadi di pembahasan kemudian juga di prosesnya ada hal-hal yang tidak melibatkan.
Partisipasi publik termasuk ada perubahan perubahan susunan kata.
Hingga jumlah halaman.
Ini apakah Anda melihat menunjukkan kecatatan formil dalam prosesnya?
Iya, betul sekali.
Jadi ada kalau kita mau mengajukan suatu permohonan pemeriksaan perkara.
Ke Mahkamah Konstitusi itu ada dua jenis.
Ada yang namanya uji formil, ada yang namanya uji material.
Yang menyangkut pasal-pasal itu adalah uji materi.
Sementara yang menyangkut proses yang
sekarang ini paling buruk ya by the way selama sejarah kebentukan undang undang

Diajukan ke Mahkamah Konstitusi, maka kita sebut dengan uji formil. Jadi saya kira dari segi uji formilnya sebenarnya sudah ada argumentasi yang sangat-sangat kuat untuk kita ajukan kepada Mahkamah Konstitusi untuk kemudian minta untuk diuji dan kemudian dibatalkan.
Tapi dari MK berdiri belum ada.
Uji formil yang kemudian dimenangkan oleh para penggugat.
Anda melihat ini bagaimana, Mbak Bivitri?
Ya, memang sudah 45 perkara.

Ikuti ya, karena sekali tahun lalu itu belum keluar putusannya. Nah,
ada satu yang dinyatakan infokosisional tapi kemudian itu sudah dikabulkan oleh mk
Ada satu yang dinyatakan inkonstitusional, tapi kemudian MK.
Mengatakan dengan asas kemanfaatan undang-undang itu tidak dibatalkan.
Sebab kalau MK mengabulkan uji formil, maka seluruh undang-undangnya batal.
Tidak hanya pasal pasal tertentu begitu ya.
Nah, tapi kan begini, seperti saya katakan tadi,
RUU Cipta Kerja atau Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Proses legislasinya yang paling buruk ya, yang benar-benar nyata.
Bahkan saya kira, saya yakin sekali 9 hakim Mahkamah Konstitusi mengamati.
Para mantan hakim MK juga.
Saya sudah berdiskusi, mereka juga melihat proses yang demikian buruk.
Sudah memberikan kritik juga.

untuk membuktikan bahwa pada akhirnya
Pada Mahkamah Konstitusi untuk membuktikan bahwa pada akhirnya proses legislasi yang ugal-ugalan seperti ini bisa diawasi.
Dan diperbaiki, ditegur oleh Mahkamah Konstitusi dengan putusannya.
Kalau kita lihat kan ini bisa dinilai masyarakat awam.
Bahkan seperti saya ini bisa tahu bahwa ada dugaan.
Bagaimana Anda melihat peluang gugatan kaum buruh yang dilayangkan pada hari ini, Mbak Bivitri?
Betul sekali, ini nyata sekali ya, kita bisa lihat semuanya langsung.
Saya kira karena saya belum baca permohonan dari buruh seperti apa.
Jadi saya tidak dalam posisi bisa menilai apakah sudah cukup kuat atau tidak.
Tapi intinya yang saya ingin tekankan dalam kesempatan ini adalah.
Kalau yang diajukan cacat prosedurnya atau uji formilnya.
Maka sebenarnya akan sangat kuat.
Sekali lagi saya belum baca ya dalilnya seperti apa.
Tapi kalau kita tunjukkan satu persatu.
Dari partisipasi tadi, naskah yang berubah-ubah dan lain sebagainya.
Itu akan sangat kuat.
Kalau uji materialnya kita harus betul-betul baca.
Karena kalau uji material artinya.
Pasal-pasal tertentu itu kemudian dicarikan.
Batu uji ya istilahnya di mahkamah, maksud saya di Undang-Undang Dasar.
Dan kemudian itulah yang akan dinilai oleh.
Mahkamah Konstitusi dengan segala fakta, bukti, saksi, ahli, dan lain sebagainya.
Tapi saya belum membaca permohonan itu.
Jadi saya belum bisa menilai secara pasti.
Mbak Bivitri, kalau kita melihat substansinya,
Kita juga sempat melihat beberapa potongan Undang-Undang Ciptaker.
Yang sudah beredar di publik diakses dari setneg.go.id.
Ada beberapa hal yang typo ya di situ.
Ada beberapa kata-kata yang typo.
Sebenarnya bagaimana Anda melihat ini secara hukum, Mbak?
Ini kan sudah final tentunya, ini sudah dibahas.
Ada 64 kali rapat bahkan diperiksa berkali-kali.
Bagaimana Anda melihat fakta ini?
Ya, inilah saya kira ya yang sangat mengecewakan dari pemerintah yang sekarang.
Karena mengerdilkan proses legislasi ini.
Seakan-akan proses administrasi biasa.
Kesalahan teknis biasa.
Padahal ini undang-undang.
Tadi jubir Pak Fajrul.
Sendiri bilang ini berlaku untuk 250 juta rakyat.
Bayangkan kalau yang berlaku untuk 250 juta itu.
Bisa diubah-ubah sembarangan.
Jadi ada dua pasal yang sudah ketemu.
Kesalahan perujukan ya.
Jadi ada pasal 6 yang merujuk ke pasal 5.
Ayat sekian, padahal tidak ada ayat-ayat di pasal 5.
Kemudian ada di pasal 175.
Yang harusnya merujuk ke ayat 3.
Dirujuknya ke ayat 4.
Ini bukan soal administrasi biasa.
Undang-undang pasal yang seperti itu.
Bisa jadi nanti ketika diterapkan.
Jadi tidak bisa diterapkan.
Saya sudah membaca narasi yang dikemukakan oleh pemerintah.
Bahwa tidak ada pengaruh dalam implementasinya.
Itu yang salah.
Jadi sebagai contoh konkret.
Pada tahun 2020.
Ada suatu perkara di Mahkamah Konstitusi.
Yang dimenangkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Karena pasal dalam Undang-Undang Pemda.
Yang terkait pilkada.
Merujuknya ke pasal yang salah.
Sehingga pasal itu selama 6 tahun.
Tidak bisa diimplementasikan.
Oleh Panwaslu ketika itu ya, belum Bawaslu.
Jadi karena ketika mau diimplementasikan.
Orang yang terkena pasal itu akan bilang.
Loh, ini pasalnya salah.
Nggak bisa kena ke saya begitu.
Jadi keliru kalau dikatakan cuma typo.
Maka tidak ada pengaruhnya dalam implementasinya. Tidak.
Dua pasal itu berarti tidak dapat diimplementasikan.
Artinya ada ketidakpastian hukum di sini.
Yang harus segera diperbaiki.
Bisa oleh pemerintah melalui
keterangan pemerintah kegiatan undang undang
atau oleh mahkamah konstitusi

Atau oleh Mahkamah Konstitusi yang pasti nanti akan memakan waktu yang lebih lama, padahal ketidakpastian hukumnya sudah timbul.
Artinya itu bisa diatur dengan dua cara itu.
Yaitu di MK dan juga Perpu.
Anda melihat bagaimana, Mbak?
Ini kan secara besar ini.
UU Omnibus Law kemudian diatur.
Dengan perpu-perpu. Sebenarnya.
Hal seperti ini sudah pernah terjadi belum sih, Mbak?
Di beberapa tahun yang lalu.
Atau di periode periode sebelumnya?
Kalau Perpu yang dikeluarkan karena ingin mengubah.
Suatu kesalahan ketik.
Memang belum pernah ada.
Perpu biasanya dikeluarkan karena kan memang dasarnya kita tidak boleh main.
Dasarnya adalah pasal 22.
Undang-Undang Dasar adalah harus ada.
yang harus ada hal hal kepentingan memaksa
Tapi dalam konteks yang sekarang.
Menurut saya ada hal ihwal kegentingan memaksa.
Karena ada ketidakpastian hukum.
Tapi kalau pertanyaan Mbak Dea tadi.
Apakah sudah pernah ada?
Dalam kasus yang seperti ini.
Belum pernah ada.
Sekali lagi saya perlu tekankan.
Ini memang suatu.
Dalam sejarah Indonesia.
Yang paling buruk prosesnya begitu.
Jadi belum pernah ada Perpu.
Yang dikeluarkan karena ada kesalahan ketik.
Seperti ini. Kalau Mbak Dea.
Dan juga pemirsa ingat tahun lalu.
Direvisi Undang-Undang KPK.
Itu ada sedikit kesalahan ketik.
Juga dalam kurungnya itu.
Harusnya 50 tahun, kemudian 40 tahun.
Nah, tapi itu ketahuan.
Sebelum diundangkan. Jadi.
Bisa segera diperbaiki. Nah, ini.
Sudah diundangkan, jadi tidak boleh.
Sembarangan diketik di balik.
Meja, di laptop sendiri, terus.
Diubah, dipublikasikan lagi.
Ini sekali lagi bukan.
Proses membuat makalah, bukan membuat.
Restriksi, tapi undang-undang.
Yang sebenarnya kontrak sosial.
yang melalui kita

Melalui kisah.

kita jadi kalau ada kesalahan
seperti ini tidak boleh dibuat dengan
cara yang tidak prosedural
lagi artinya harus
Undang-undang yang akan mengikat.
Kita.
mengeluarkan undang undang perubahan
Yang menarik juga, Mbak Bivitri.
Kita lihat dari sudut pandang.
MK ini ada kejadian.
Dalam pidato presiden saat acara penyampaian.
Laporan tahunan MK tahun
Ini ada di bulan Januari, Presiden meminta.
MK untuk mendukung.
Omnibus Law. Bagaimana Anda melihat
Ini, apakah ini akan mempengaruhi
Netralitas hakim saat kemudian.
Jadi memang banyak faktor yang ya.
Akan pada akhirnya menentukan suatu perkara menang atau tidak kan 9 orang hakim itu. Padahal 3 hakim.
Itu diajukannya oleh Presiden, 3 DPR, 3 lagi Mahkamah Agung. Jadi bahwa Presiden memiliki
Undang-undang ini saja menurut saya sudah tidak patut dan tidak etik sebenarnya untuk disampaikan.
Oleh presiden di muka publik.
Publik lagi ya. Seharusnya.

Ukur.
dan tidak etik yang harus
disampaikan oleh presiden di muka publik
Undang-Undang MK.
Yang menyebabkan MK.
karena kita juga tahu ada
Ini akan.
mk yang sekarang ini akan
Masa jabatan.
Usia 70 tahun.
Jadi saya kira akan ada faktor-faktor.
Yang mungkin saja mempengaruhi.
Mahkamah Konstitusi. Jadi daya kritisnya.
Berkurang gitu.
mbak ria iya itu dia berpotensi
Sangat berkurang. Baik, terima kasih.
Sekali Mbak Bivitri Susanti sudah.
Bergabung bersama kami pada
Malam hari ini.